Kepolisian Republik Indonesia dan pimpinan DPR memberikan apresiasi kepada Brigadir Kepala Seladi.
Seorang polisi yang menjadi pemulung di jam kerjanya.
Aparat kepolisian diharapkan bisa mencontoh keteladanan Bripka Seladi.
Dan keteguhan, kegigihan, dan kemudian keteladanan yang diberikan ini.
Ya, kita berharap ini bisa menjadi contoh juga bagi generasi yang lain.
Terutama untuk meniadakan sifat-sifat korup dalam pelayanan kepolisian.
Saya belum pernah 16 tahun menerima suap, baik makanan, uang, atau apa saja yang dikasihkan saya.
Anak istri saya sudah terlatih masalah suap.
Kalau ada orang yang ngasih misalnya kue, makanan.
kalau ada uwe makanan
Hubungannya SIM, demi Allah belum pernah.